Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan Kota Padang.
Menyita 37 ribu kaleng susu berlogo non halal.
Dari empat daerah di Sumatera Barat yakni Kota Padang, Payakumbuh, Agam, dan Tanah Datar.
Menurut sang importir, logo non halal tersebut kesalahan dari perusahaan percetakan.
Sebanyak 37 ribu kaleng susu bermerek Diamond.
Yang diproduksi sejak tahun 2010 tersebut disita dari 4 daerah di Sumatera Barat.
Yaitu Kota Padang, Payakumbuh, Agam, dan Tanah Datar.
Susu itu diproduksi di Malaysia.
Pihak importir susu merek Diamond yang hadir dalam penyitaan oleh pihak BPOM Padang menyatakan.
Logo non halal yang tertera di kaleng susu tersebut adalah kesalahan dari pihak percetakan.
Dia mengatakan sudah memproses kehalalan susu yang ia impor, tapi belum selesai.
Pihak importir juga meminta maaf kepada masyarakat atas kesalahan tersebut.
Ia memastikan susu kaleng tersebut halal.
Jadi total yang kita amankan di 4 lokasi adalah 778 dus dengan jumlah 37.500.

Kita amankan.
Karena kenapa ini kita amankan duluan?
Karena dia izin edarnya ada.
Izin edarnya masih berlaku.
Yang persoalannya kalimat kata non halal ini.
Makanya kita hadirkan pihak importirnya sekarang.